Sudah lama tidak nonton infotainment.
Supaya masuk infotainment deui.
Karena Reva tanding.
Papi jadi minum obat kayak gini.
Udah, kamu gak perlu.
Membicarakan masalah tanding lagi.
Dan jangan sampai kamu merasa.
Bersalah gara-gara itu, ya.
Ngomongin masalah tanding.
Reva baru inget deh.
Hari ini kan temen Reva Mondi.
Ngelawan dan Dakar loh.
Terus kamu mau ke GOR lagi?
Ya enggak lah, Pi.
Reva gak mungkin ninggalin papi dalam kondisi kayak gini.
Di ruang tengah juga gak apa-apa.
Gak usah, gak usah.
Kamu nyalain aja televisi yang di sini.
Biar kita nonton bersama ya.
Ah, aduh jangan Api.
Reva, denger baik baik.
Gak mungkin lah papi tega.
Papi pasti kuat.
Karena yang bertanding kan bukan kamu.
Kalau kamu yang bertarung pasti papi gak akan kuat.
Udah nyalain aja.
Remote-nya yang itu tuh. Yaudah.
Kenapa sih Dhani gitu banget?
Itu nggak fair.
Kan semua ada aturannya kan?
Iya sih, Pi.
Gimana ya caranya bikin
Jantungnya kumat lagi, biar KO sekalian.
Mah, dia minta uang mah buat beli petasan.
Kamu mau main petasan di mana?
Mau main di kompleks sama teman-teman.
Kan besok dia libur sekolah.
Gak sekolah main petasan, Dio ini ada-ada aja ya.
Nanti kalau petasannya meletus di tangan kamu.
Malah jadi perkara deh, mama harus bawa kamu ke rumah sakit.
Dio mau main petasan ya?
Tapi kalau main petasan.
Jangan di taman komplek, nanti kedengeran sama tetangga.
Gak enak kan berisik.
Malah dimarahin, kamu mau gak dipanggil sama tetangga?
Eh.
Jadi ribet urusannya dimarahin tetangga.
Kalau mau main petasan.
Dia mendingan main petasan di rumah.
Apa lah.
Makasih ya, Man.
Nah, sekarang Dio pengen beli petasannya dulu ya.
Aduh, aku gak tega dilihat Mondi, Rey.
Gue gak nyangka kalau Mondi bakal jadi bulan-bulan dan Dakar.
Tau gitu biar gue aja yang ngelawan dia.
Yan, gue juga gak like kalau Mondi terus-terusan diserang kayak beginian.
enggak enggak enggak
Gue ngeliat situasi yang sekarang ya.
Lu udah pegang situasi itu.
Dan sekarang kalau misalnya dia lengah, lengah sedikit pun.
Abah ya, kamu ini kan anak jalanan ya.
Kamu tahu si Dhani teh lagi tahu nggak, lagi emosi ya.
Jantungnya teh berantakan.
Pasti cepet lelah, udah kamu manfaatin itu ya.
Kamu harus semangat ya sayangnya, kamu harus tenang, pokoknya kamu pasti menang.
Makasih ya.
Pasti menang.
Harusnya udah disemangat gitu.
Awas kalau tidak menang udah disayang-sayang.
Abah bercanda aja, Bah.
Lain bercanda ini mah, Neng.
Kayaknya Raya sama Mondi gak akan pernah bisa terpisahkan.
Apalagi dengan kondisi yang sekarang.
Mon, Mon, satu lagi.
Tadi gue perhatiin.
Kaki kirinya tuh kurang bertenaga.
Jadi mendingan lu incer kaki kirinya.
Lo hajar posisi kirinya terus.
Hajar sampai habis.
Ya, siap.
Ronde pertama nih, lo udah unggul.
Tetap bertahan, maju terus. Oke.
Jangan biarkan dia menyerang balik.
Jangan berikan dia kesempatan untuk nyerang balik.
KO-in dia di ronde kedua ini. Oke?
Ah, Neng, udah dikasih senyum.
Ini pasti Mondi sudah mulai bertarung nih.
Aku ke sana nggak ya?
Tapi kalau aku ke sana, nanti aku jerit-jerit lagi.
Pasti Mondinya nanti gak konsentrasi dan bisa kalah gara-gara aku.
Iya deh, aku di sini aja.
Itu Mondi ada di TV, Bu, lagi pertandingan.
Ada di TV.
Ya, aduh. Ya Allah, tolong jaga Mondi ya Allah.
Berikan kemenangan pada Mondi ya Allah.
Sudah lama tidak nonton infotainment euy ah.
Sok atuh tingali artis saha yang bikin malu.
Cathy bikin naon ya supaya masuk infotainment deui.
Bikin skandal naon ya.
Aduh, udah diambil semua settingan.
Kudu cari yang original.
Si Monde, Senin, sama si Dani.
Sok ka dieu, ka dieu.
Ieu cenah, aduh.
Si budak.